Pokoknya nggak kalah keren dengan pulau-pulau ataupun pantai yang ada di wilayah Indonesia Tengah ataupun Indonesia Timur.
Gue bilang, ah emang BU seriusan bikin basket gitu.
Dan itu pun saya ketahui, saya lihat.
Meskipun sistem pengereman sudah berfungsi.
Namanya defense jatuh-jatuhan gue lakuin. Udah secapek apa pun masih gue kejar, gue lakuin deh.
Tujuannya untuk membantu pasien kita.
Isian berlimpah dengan kuah kental pedas dan creamy begitu memanjakan lidah.
Ya, harus diambil dan dipergunakan untuk misalnya.
Kemudian beberapa orang lain naik ke kabin truk dan memukul serta menendang sopir.
Di Danau Cinta Eco Resort juga memiliki energi bersih.
Kalau sekarang mah jalanin aja dulu lah ya, basket udah kayaknya bawa-bawa berkah banyak banget nih dalam hidup lu ya.
UGM dan UI itu bahasa dan kebudayaan Korea gitu.
Apakah ini akan mempengaruhi IHSG secara dampak yang signifikan atau tidak terlalu akan mempengaruhi IHSG?
Gue setuju, setuju, setuju. Masih kurang.
Aduh, bukan, pokoknya dia bukan di Santo.
Ya, memang ini salah satu keunikan geografis dari Pulau Kalimantan ya, yaitu banyaknya sungai-sungai.